Penjemuran memakan waktu 2 hari saat kondisi cuaca terik.
Kalau Kayu tetap di Gianyar, Kayu, Jisan.
Ngerasa, aduh kayaknya daripada saya berkontribusi kepada kelahiran anak-anak yang saya nggak tahu nih saya bisa serius nggak nih.
Dan ada saraf-saraf juga yang berpengaruh di situ.